Perusahaan jasa transportasi berbasis online tinggal menghitung hari menuju legalisasi.
Menjawab kebutuhan pasar, pemerintah akhirnya mengeluarkan regulasi baru bagi jasa transportasi daring khususnya roda 4 seperti Uber, GrabCar, dan juga GoCar.
Keputusan ataupun regulasi ini penting menjadi acuan pasca komplain pelaku jasa transportasi konvensional dan di saat yang bersamaan desakan kebutuhan pasar kekinian.
Beberapa persyaratan diajukan pemerintah dan benarkah batas pemenuhan syarat berakhir pada 31 Mei mendatang?
Jalan berliku taksi online, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Kepala Biro Komunikasi Publik Kementerian Perhubungan Hemi Pramuharjo.
Pak Hemi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Sempat ramai beberapa minggu yang lalu, demo besar dan akhirnya pemerintah meresponnya dengan menawarkan regulasi.
Mungkin bisa lebih spesifik secara ringkas saja. Apa perbaharuan ataupun syarat-syarat dari peraturan Permenhub tersebut?
Sebenarnya syarat-syarat sudah ada di undang-undang. Kita hanya ingin mempertegas saja, mengakomodir terkait dengan moda transportasi angkutan umum tidak dalam trayek yang berbasis aplikasi.
Kita ingin memberikan suatu.
Legalitas, dasar legalitas kepada mereka. Untuk persyaratannya sama.
Seperti apa misalnya poin-poinnya, Pak?
Yang satu, kalau mereka ingin berusaha di bidang angkutan umum orang, tidak dalam trayek, misalnya mereka harus punya minimal mobil kendaraan itu 5.
Harus punya.
Harus punya lima.
Oke, saya berhenti sampai di situ terlebih dahulu, Pak.
Uber di dunia mana pun kan itu hanya perusahaan calo yang menggabungkan kebutuhan.
Masyarakat dengan yang punya kendaraan.
Apakah membuka kemungkinan mereka mau memiliki lima mobil, minimal lima mobil, memiliki loh?
Masalahnya bukan apakah mereka mau.
Konstruksi peraturan kita di Undang Undang Nomor 22 tahun 2009 itu harus mereka menjadi perusahaan angkutan umum.
Jadi minimal 5 unit.
Oke, itu syarat pertama.
Ya, kemudian punya pool.
Nah, untuk pool ini ada kita buat adjust bahwa tidak harus dikumpulkan dalam satu tempat.
Kita mengakomodir yang perusahaan apa milik pribadi tadi itu.
Mereka daftarkan ke dalam satu badan hukum.
Badan hukum bekerjasama dengan aplikasi.
Nah, misalnya saya punya garasi untuk 10 mobil.
10 mobil.
Mendaftarkan ke perusahaan itu.
Saya hanya punya garasi dua mobil, ya dua mobil.
Jadi yang pengertian pool di sini adalah penyimpanan mobil itu sudah ada.
Kemudian yang punya mobil yang disimpan di garasi itu misalnya harus ada izin dari RT RW.
Supaya tidak mengganggu lingkungan.
Tidak harus saya punya bengkel.
Tapi saya harus punya kontrak dengan bengkel resmi.
Mobil saya ini akan terjaga kelaik daratnya.
Itu harus ada kontrak kerjasama dengan bengkel.
Itu per periode.
Jadi harus diserahkan kepada kementerian.
Laporannya oleh badan hukum.
Bukan saya pribadi.
Jadi itu melalui badan hukum itu akan dilaporkan.
Sejauh ini bagaimana respon dari para pengusaha taksi online tersebut menanggapi Permenhub nomor 32?
Sesuai informasi yang kami terima.
Dari jumpa pers kita dengan teman teman wartawan.
Informasi yang diterima atau langsung mereka sudah menghubungi kementerian?
Informasi yang kami terima dan mereka langsung diskusi dengan kementerian kami.
Saat ini untuk masalah operasional aja.
Kalau administratif kelihatannya sudah.
Secara prinsip mereka nggak ada masalah.
Jadi pada prinsip mereka tidak.
Tidak ada masalah.
Kita mewawancarai country marketing Grab misalnya.
Ibu Kiki menyatakan mereka masih akan mencoba menghubungi ataupun juga mendatangi dari Kementerian Perhubungan.
Apakah masih terbuka pintu negosiasi untuk pengusaha taksi online?
Kalau kita bicara aturan, nggak ada bicara negosiasi.
Jadi sudah berhenti di situ.
Tidak bisa tawar menawar lagi.
Bukan berhenti di situ.
Implementasi aturan ini seperti apa sih?
Kami memberikan klarifikasi.
Tapi bukan negosiasi.
Kalau aturan kita negosiasi susah.
Mungkin negosiasi waktu mungkin.
Karena kalau saya mungkin informasi terakhir pemenuhan syarat terakhir 31 Mei. Ya.
Implementasi 6 bulan ke depan.
Seperti apa, apakah terbuka kemungkinan negosiasi waktu implementasi atau waktu batas?
Kami belum menerima kabar itu mereka pinginnya apa.
Kami belum mendapat informasi.
Apalagi yang ingin mereka bicarakan.
Kalau di PM 32 udah jelas sekali itu.
Saya lebih ke hal tersebut.
tiga puluh satu mei adalah hari terakhir
Apabila salah satu dari tiga saja pemain taksi online ini tidak memenuhi persyaratan yang diinginkan atau diwajibkan oleh pemerintah.
Mereka tidak boleh lagi berbisnis di Indonesia.
Mei tetap menjadi hari terakhir pemenuhan syarat.
Lewat dari situ?
Dia harus memenuhi syarat dulu.
Kita kasih tenggat waktu 6 bulan.
Untuk memenuhi syarat itu.
Setelah punya izin semua lengkap.
Tapi ini menarik.
Kalau 31 Mei tidak dipenuhi akan menjadi.
Ya hold dulu lah usahanya. Penuhi.
Dulu aturannya.
Oh, berarti masih bisa?
Kan ada 6 bulan.
Ya, 6 bulan.
Kalau mereka tidak bisa, kamu berhenti dulu dong.
Penuhin dulu persyaratannya.
Kalau ini tidak dipenuhi, kita kasih waktu sampai September.
Untuk mereka penuhin itu.
Nah, selama masa pemenuhan peraturan ini, persyaratan ini, stop dulu operasinya.
Sudah kabar koordinasi juga mungkin dengan Kementerian Komunikasi, Telekomunikasi?
Saya rasa sudah.
Kalau kita sudah tentukan deadline demikian pasti sudah.
Terima kasih Pak Hemi sudah bergabung bersama.
terima kasih mbak hera
Terima kasih sore hari ini.
Semoga implementasinya juga berjalan dengan lancar.
Mensosialisasikan ini ke masyarakat.
Pak Hemi pernah pakai juga taksi online?
Insya Allah belum.
Tapi kalau misalnya sedikit saja sebelum kita mengakhiri dialog.
Saya jadi teringat bahwa beberapa taksi online berencana untuk bekerja sama dengan taksi konvensional.
Mungkinkah itu menjadi salah satu kombinasi peraturan?
saya jelaskan sedikit bahwa di peraturan kami nomor tiga puluh dua tahun dua ribu enam belas jenis kegiatannya dibagi
kalau dia ingin sebagai aplikasi saja dia memfasilitasi badan hukum dia tidak berusaha
untuk memperbaiki peraturan

Dibagi dua.
Kalau dia ingin sebagai aplikasi.
jadi dia tidak bisa memperbaiki peraturan
Dia memfasilitasi.
Badan hukum dia tidak boleh.
Menjadi penyelenggara angkutan umum di luar trayek.
Tapi dia bisa menjadi penyelenggara angkutan umum.
Misalnya bukan dengan jenis taksi, tapi jenis sewa.
Nah, itu harus bentuk badan hukum juga.
Oke, jadi tidak bisa dibarengkan.
Apabila misalnya taksi online ingin bekerja sama dengan taksi online, misalnya menggunakan armada. Bisa.
Persyaratannya dipenuhi. Oke. Itu. Terima kasih Kepala Biro Komunikasi Publik Kemenhub Hemi Pramuharjo.
Sudah bergabung bersama Terima kasih.